Dan khusus untuk tahun baru Imlek nanti, kami sudah melihat dan mencatat kenaikan tingkat hunian yang lebih tinggi.
Itu kalian gimana tuh untuk istilahnya untuk ngasih kepercayaan ke orang yang pertama kali kalian approach gitu?
Tapi nggak tahu kenapa waktu itu tiba-tiba jadi ada.
Aduk terus hingga mencapai kekentalan yang.
Kata siapa kalau mau makan enak dan kenyang itu harus mahal?
Untuk kemudian nanti terhubung dengan 11 telemedicine.
Rencananya Rizky Billar akan menjalani pemeriksaan di Polres Jakarta Selatan.
Dengan demikian maka banyak hal yang tadinya dikhawatirkan.
Jadi bahkan talinya pun warnanya hitam ya.
Itu kan mempengaruhi, itu mempengaruhi semua gitu.
Saya tahu tempat ini sebetulnya dari kecil.
Sebagai pembantu presiden Pak Erlangga sekaligus ketua umum Golkar.
Tetapi saya seleksi menjadi 36.
Nah, kalau kita lihat lebih jauh lagi.
Sehingga dengan ditetapkannya bahasa Indonesia sebagai salah satu bahasa resmi.
Nah, itu kan Norwegia ini terkenal sebagai the land of midnight sun.
Namanya nasi rames atau nasi campur. Pastinya ada berbagai jenis lauk yang bisa dinikmati.
Gorengannya ini kayak ada bihun sama rumput lautnya.
Biasanya tuh rasanya akan jauh lebih.
I go chat with the people at Food Bank or.
Mereka menembus bukit untuk mengalirkan air.
Sistem kinerja rem pada roda dihubungkan ke piston dan juga ke susunan silinder.
Itu kebanyakan dari mana ya, dari Eropa dan Amerika gitu loh.
Mulai dari olahan ayam, telur, daging, cumi, ikan kembung, ikan tuna, tahu tempe, tumis sayur, hingga sup berbagai jenis sayur mayur.
Ketika juga sebetulnya banyak desakan agar ini di.
Kalau LA kan mainnya gitu terus ya.
Menjadi tenaga kesehatan ternyata puasnya itu tidak hanya saat dibayar.
Pantesan dia kemarin dipanggil ya ke timnas ya?
Yes, our first time. Oh wow. Okay, so.
Kalau kompetisi udah mulai jalan di sini. Kalau kemarin kan gara-gara COVID itu kan udah nurun. Sekarang perbasi-perbasi kota gitu udah mulai hidup lagi.
Dimiliki dari Indonesia seperti apa ya, Pak Edmond?
Dari asisten dan prosedur controller yang ada di Jakarta.
Berlaku tidak boleh pergi ke kerumunan.
Nah, itu lu cara ngebagi buat ketemu lu antara lu berdua kayak gimana?
Masyarakat juga diimbau tidak mengendarai sepeda listrik di jalan raya. Soal berkendara sepeda listrik.
Agenda yang dilakukan oleh komunitas WNI.
Di momentum Lebaran tahun 2020.
Beberapa waktu lalu sempat viral di media sosial jasa derek ilegal yang merugikan pengguna jalan tol.
Saya lucu juga nih ya mempelajari bagaimana olahraga yang bagus.
Jadi diharapkan 10 selesai.
Merupakan olahan ikan atau udang yang dimasak hingga airnya menyusut dan berbentuk seperti pasta.
Lah gimana kalau mereka yang milih rakyat, kemudian mereka tidak mau dikritik oleh rakyat?
Sementara pada bagian badan masjid ditopang oleh empat tiang utama yang terbuat dari kayu nangka.
Sasi adalah sebuah tradisi orang Papua dalam menjaga ekosistem mereka.
Pada tanggal 26 November langsung ditetapkan menjadi variant of concern.
Untuk praktek dalam rangka untuk memperoleh kompetensi itu.
Tapi perlu kita ketahui juga bahwa sunscreen itu tidak memfilter 100% ya.
Kayaknya enak ya kalau misalnya kita bikin yang seger-seger hari ini di Morning Tips.
Main basketnya tambah lama tambah seneng.
Tapi kalau misalnya lu pribadi lebih enak main 55.
Tahunya pada saat kita tahu ya tanggal 26 Februari yang lalu kan ada vaksinasi.
Akibatnya korban menderita luka luar dan dalam.
Di luar kasus ini, apakah memang sepanjang persiapan dan pelaksanaan turnamen,
Meskipun mereka dalam keadaan yang nggak sehat kan gitu.
Lanjut, potong singkong dari batangnya ya.
Jadi akhirnya saya belajar.
Akan membutuhkan investasi besar karena memerlukan komputasi besar, infrastruktur yang rumit, dan keamanan data.
Istilahnya lu bener-bener gak punya barang apa pun juga. Ya.
Apakah memang tadi yang disampaikan oleh Mas Uki ini?
Itu aja sebenarnya gue udah bangga ya, dalam artian ya.
Ini kebakar nggak tangannya? Dasar apinya. Enggak. Nggak kebakar? Enggak. Karena apinya aja. Iya. Oh, gitu. Sama kalau trouble-nya di sini.
Dan mereka punya channel-channelnya orang-orang yang supplier APD.
Dan kalau misalnya lapar ini lumayan nih, bisa buat ganjal perut ya.
Tapi kita juga nggak mau ninggalin nilai Nusantara.
Di timnas Indonesia sendiri.
Sudah melihatkan tadi aneka makanan Padang yang biasa hadir untuk sarapan.
Apakah mereka memiliki visi penyelesaian masalah Papua?
Tapi tetap gue pengennya Harden ke Sixers, Chan.
Beberapa hari terakhir, kota Surabaya dilanda cuaca panas karena terik matahari yang menyengat.
Lalu kemudian penutupan tempat usaha hingga pencabutan izin dan pembubaran korporasi.
Sma tuh berarti lu masuk sma tuh langsung dapat beasiswa apa gimana sih?
Untuk harga jual berkisaran antara 15.000 hingga jutaan rupiah.
Yang memang tetap dilaksanakan meski tidak ada kemeriahan Natal.
Tapi juga agar supaya pada pukul 10 mudah-mudahan sudah selesai.
Memang geraknya kan kita bukan di toko offline store gitu kan. Kalau lu
Mas Kaesang tuh sowan ke silaturahmi ke beliau.
Jumlah ini belum termasuk karyawan yang bekerja di pabrik.
Oh, Mbak, ini sosok Pak Peter.
Jadi ini sudah bisa mengcover malah sebagian kebutuhan CAP ya.
Efikasinya. Nah, sekarang setelah digunakan,
Melalui instruksi Mendagri dan Satgas COVID-19.
Makanya kalau ketika sama Coach Gibi itu sama sekali nggak ada alasan gitu.
Terus jadinya bagaimana solusinya? Dan kemudian, hmm? Solusinya.
Have fun main basket gitu kan.
Setiap kali kampanye selalu dia lakukan di akhir pekan, cuti atau di akhir pekan.
Dalam arti kata dia dulu adalah seorang yang kerja di Shell, kemudian di Pertamina.
Dampak cuaca ekstrim bahkan sudah menimbulkan bencana serta korban di beberapa kota.
Tersedia mulai pagi hingga malam hari. Kanza Tamarindora, Andrea.
Pengalamannya udah cukup banyak lah.
Terus lo tinggal jawab aja setuju apa nggak setuju sama lo kasih alasannya. Oke.
Kemarin nih kita berapa hari terakhir ngeliat Instagramnya Kak Daniel.
Dan tadi Anda juga menyebut bahwa implementasi dari Perpres nomor 126 tahun 2022 ini sebenarnya di lapangan nggak oke, tidak berjalan dengan baik.
Center ini apalagi dengan posisi sekarang pemain center.
Menyampaikannya berikut ini. By overly focusing on one aspect of your metabolism, i.e. glucose, an individual.
Di itu di.
Haknya buat kerja keras aja, buat berusaha aja gitu. Begitu hasilnya bagus, sesuai.
Lantas, benarkah investasi besar di Indonesia bisa mengatasi pengangguran?
Jadi proyektor-proyektor yang di sini itu memang spesial requirement dari mereka lah ya.
Soalnya secara nggak langsung kan.
Gue sama adik gue yang nomor 2 itu.
Meskipun Presiden Joko Widodo tak diundang pada acara HUT ke-51 PDIP dengan alasan bertepatan dengan tugas kenegaraan ke Filipina.
Yang sangat mungkin melahirkan adanya pengakuan ataupun keterangan yang jauh dari valid.
Gak yakin bahwa posisi politik di dalam negeri Israel.
Nah, yang tadi ketinggalan bagaimana sih cara untuk membuat selada omelet ini? Ini dia bahan-bahan yang
Karena senior-senior gue rata-rata di Ubaya.
Tapi catatan saya pasti bukan faktor tunggal.
Kenapa? Setujunya
Karena ini tinggal satu tahun.
Atau Polda Jawa Barat akhirnya menangkap salah seorang satu dari tiga DPO.
Atau yang harusnya 25 ditulisnya cuma 15. Kami hampir saja atau
Menara towernya kan dekat ke pasar.
Duduk aja nih udah mulai pegel nih kalau kelamaan.
Saya akan sapa satu persatu. Yang pertama ada Bapak Sudirman Said selaku Menteri ESDM 2014.
Baik itu antar teman, rekan kerja, maupun keluarga, tidak hanya antar pasangan kekasih.
Lalu infrastruktur regulasi, kemudian infrastruktur digitalisasi. Itu penting dibangun.
Ya kalau orang Bandung tuh kayak gak bisa lah gitu.
Dan juga pihak masyarakat Indonesia yang ada di Birmingham.
Di sana juga ada.
Sehabudin dapat memangkas biaya sewa perahu.
Untuk membangun kepercayaan yang lebih luas.
Ketiga, yang paling penting.
Dan game NSH Mountain Gold dan Dewa United.
Gue ngitungin, oh kalau misalnya projectnya ini segimana gitu. Oh.
Tapi aku nggak ambil, nggak boleh.
Inilah yang mungkin paling tidak seperti itulah.
Apa karena pengaruh dari Coach Gibi mungkin?
Dan akhirnya sebenarnya nama lu kan naiknya pas lagi, ya itu yang lu juara lah di FIBA 3x3 itu kan ya.
Karena nanti kita akan mendapatkan informasi terkini dari kondisi cuaca.
Nggak ada kendala sama sekali kan berarti lu kalau main.
Saya kira publik tak ada perdebatan apa pun.
Saya tuh agak bingung ya dengan beberapa politisi kita di republik ini.
Bahkan puluhan juta rupiah.
Dukungan pemerintah daerah ini diwujudkan dalam banyak hal seperti pemenuhan akses keterampilan sampai dukungan finansial.
Yakni mengembangkan kesenian di daerah Jawa Barat pada khususnya, di Indonesia pada umumnya.
Ada pada posisi kesiapan sekolah di dalam protokol kesehatan.
Setujunya karena kita nih satu tim nih.
Bagaimana Indonesia itu melepaskan ketergantungan terkait dengan impor beras dari negara negara lain.
Yang bisa berusia hingga 150 tahun loh.
Mall juga masih sedikit. Terus.
Udah beres, gue minta pelunasan, gue bayar, untungnya buat gue.
Karena ini kan arah putarannya ke kanan.
Artinya kalau di Indonesia sejauh ini bukanlah atau belum dikatakan gelombang panas.
Agar menjadi satu kebiasaan baru ini sehingga pembelajaran yang ada di sekolah itu bisa berjalan dengan baik.
Dan kita sudah kembangkan juga kemarin.
Karena emang track recordnya di Indonesia sangat bagus.
Oh, kalau dibagi empat tuh istilahnya wedges ya? Wedges, ya.
Suci untuk diri sendiri.
Pasalnya kedua negara ini merupakan produsen utama komoditas dan juga energi dunia.
Tiga calon presiden akan kembali mengikuti debat pada Minggu 7 Januari dengan mengusung tema pertahanan, keamanan, hubungan internasional, dan geopolitik.
Oh iya, zaman dia masih dibenerin, bener dong.
Jadi sejarahnya sekali lagi bukan soal agama.
Di Joba Oman itu 50,7 derajat.
Tapi malah jadinya menurut gue jadi ini, Bo, jadi kentang gitu gimana sih?
Kemungkinan aku akan ke sini. Jadi Ya.
Dia tuh selalu pegang bola. Dia pegang bola tuh bukan.
Beliau tuh pemimpin yang orisinil, bukan pemimpin plastik.
Publik menyoroti lonjakan suara PSI yang cukup signifikan ini.
Nah, harapannya dengan begitu mereka menjadi tertarik ya.
Jadi kita berharap yang ini jangan terulang lagi.
Persen masyarakat umum merasa cemas atau khawatir.
Dan berhak untuk memilih.
Iya, TikTok itu membantu saya sih.
Bagaimana sih sebuah program latihan untuk sebuah tim basket itu gimana sih gitu.
Banyak sekali memperoleh keluhan dari orang tua bahwa ini bagaimana sekolah mau dibuka kapan.
Dari dulu, dari 84 sampai sekarang itu masih bermasalah.
Tapi mereka banyak kayak apa ya, banyak kayak kesalahan-kesalahan kecil yang dimanfaatin jadi offense sih kalau gue lihat sih.
Tata krama, permohonan maaf, dan mempererat tali persaudaraan tersaji di setiap cucuran teh yang dituang.
Protokol kesehatan itu bagaimana mengkampanyekan kepada masyarakat.
Banget. Itu buat gue makin ini sih, buat gue makin terharu lagi sih. Gokil sih memang. Ya, ya.
Dipilih di timnas. Nah, itu mungkin.
Beda lagi. Itu sih ekspektasi sih.
Kita bikin ketan pencok.
Itu mudah-mudahan ya, jangan sampai kayak gitu Mas kalau menang.
Mungkin dia akan jadi pembeda sih.
Adapun booster penguat yang disuntikan ke Presiden Jokowi adalah hasil produksi PT Bio Farma, yakni Indovac.
Kadar pH tak mengalami perubahan.
Selain lontong dengan guyuran kuah gulai yang menggugah selera.
Tadi kan sekuens terakhir kan Q Cotton yang ambil ya.
Salah, kurang tepat gitu. Karena kalau cuma main game, ya itu jadi kayak main aja gitu, for fun.
Ada beberapa bank yang akan langsung mengikuti.
Maka berarti ini ada potensi kong kalingkong.
Data dari BPS NTT menunjukkan.
Mencari solusi atas pendidikan dan juga sekolah tatap muka di masa pandemi ini.
Itu gimana kok ceritanya tiba-tiba?
Gue rasa mereka bisa bersaing aja dengan Lakers.
Pengen gue trade LA aja supaya dapet center yang lebih muda.
Di istilahnya di balik layar tuh sebetulnya.
Dari sini, saya akan berjalan selama kurang lebih 10 menit.
Baru kemudian singkong dicuci langsung ke air.
Dari 2000 berapa tuh Asian Games kan.
Meski memiliki tugas penting dalam pembukaan sasi,
Sayangnya, saat musim kemarau, debit air berkurang.
Dengan seorang anak perempuan yang harus diberi makan.
Terus kan dia beasiswa di Arrows kan.
Nah, itu nutrisi pada saat remaja atau anak-anak itu penting banget gitu untuk supaya tubuhnya tinggi.
Lu benerin suara lu dulu dah, Ja. Lu benerin suara dulu.
Karena ketika kita bertanding, kita itu dihadapkan dalam situasi seperti krisis gitu ya.
Kalau pengen ngelihat size, ya mungkin Widhi bisa masuk.
Cuman kayak menyayangkan aja sih sebenarnya.
Kita bisa masukkan ke sini untuk dicetak dan nanti kita bekukan.
Iya, benar. Kayak dewasa banget ya Alex ya.
Eh, lu bayangin deh.
Iya, akhirnya peaknya itu terlalu cepet.
Berarti mereka udah pasti.
Yang saya persiapkan membaca-baca lagi semua visi misi Amin.
Saya bilang karena ini sudah ada pasal untuk tidak menyerang, kok bisa kok pasal bunyinya menyerang gitu loh.
Lalu kalau dia sudah mulai agak berhasil menggunakan cara tersebut.
Tentang lo lebih nyaman ke 3x3 apa 5 on 5?
Ataupun mungkin orang tua kita masih menyimpan emas.
Karena kita tahu bahwa intensitas pertemuan antara Pak Erlangga dengan Pak Prabowo.
Asian Games kan semua cabur gitu kan.
Latihan fisiknya lebih kenceng dari yang atlet basket ya?
Mungkin menengah ke bawah akibat dari tekanan daya beli dan kemudian juga berbagai hal tentu ini akan mempengaruhi Mbak Maggie.
Bahwa Kekah ini harus dilindungi, dijaga, bukan dimusuhi. Gitu. Jadi.
Saya akan mengajak Anda untuk menikmati sajian yang luar biasa.
Sepertinya mereka takut dengan keberadaan kamera drone.
Saya rasa ide pertamanya Pak Jokowi kan itu.
Makanan, melainkan memiliki galeri yang berisi benda-benda tua. Ini joglo tua asli, bukan joglo yang
Bagi kami itu adalah tindakan yang keliru.
Dan kalau misalnya bandwagon effect bekerja.
Resting dulu ya sebulan mungkin.
Aduh, itu kan sudah rencana sebenarnya ya.
Artinya kita juga mencermati bahwa.
Kita harapkan permasalahan ini bisa segera selesai.
Karena mungkin dia lebih trek dengan nama orang yang dipilihnya.

Ke hangat ya dibandingin ke spicy gitu. Jadi lebih ke badan tuh jatuhnya lebih nggak yang.
Saya apa namanya pilih lagi menjadi sekitar 15 orang.
Nah, ini kita monitor terus setiap jam per jam, apalagi memasuki musim penghujan saat ini.
Kita saling baku panggil nyong. Kalau yang dari timur-timur.
To fund some of the
Bisa jadi legacy di tim lu. Bukan yang lu cuman beli sekian main asing murah.
Ada siapa lagi, banyak ya waktu nama-nama yang sudah jadi. Joko
Dia tahan cuaca dan tidak bisa berubah warna. Ya.
Kira-kira ada 36 transaksi kemarin.
Lokasinya di Surabaya dan Sidoarjo.
Terus Rivaldo tuh nyaranin masuk sekolah gue aja. Nanti lu ikut latihan aja coba dulu gimana.
STRP adalah surat rekomendasi yang dikeluarkan oleh perusahaan kepada karyawan.
Lalu bagaimana antusias para pengunjung yang datang di sini?
Lalu, kapan waktu terbaik untuk bisa mampir ke sini?
Ada gorengan sama ada kerupuk. Waktu itu di WA.
Satu jam perjalanan wisata ke tempat angker memiliki kesan tersendiri buat peserta.
Lalu kami jadi bertanya, apakah sudah selaras? Kita belum tahu.
Itu juga bikin kamu buat lebih baik katanya kayak gitu.
Ini kalau masih dalam kondisi kayak gini nih baru diambil dari laut nih, dia masih hidup kerangnya.
Apa saja langkah-langkah supaya kita dapat menghindari kehabisan uang di tengah bulan?
Dua Oh, kayak gitu. Betutu termasuk bumbu wangen yang merupakan turunan dari basa genep. Nah, kalau masalah
Salah satunya memberikan saja, mengeluarkan saja kata-kata perkataan yang kasar itu biasanya kita didenda juga.
Karena adanya tekanan pusat tekanan tinggi di atmosfer.
When I was born, I was taken away, and all Mum heard the
Nggak pernah apa, tiba-tiba gue tes UGM,
Above the law. They have a social responsibility to do the right thing by their consumers.
Terus belajar bahasa Jawa aja sekarang aku udah lancar.
Mereka akan hukum langsung kalau kita.
Namun, langkah kecil ini setidaknya bisa membantu menambah umur sampah.
Itu salah satu pemain atlet gue di POPB juga.
Agar lebih menguasai debat, Cak Imin membaca lagi visi misi Anies dan Muhaimin dalam bidang ekonomi.
Kedua itu untuk souvenir kayu.
Terus gak ada pemain naturalisasi, kita masih.
Namun, kini keberadaannya nyaris terpinggirkan seiring gempuran perkakas dari pabrik.
Jadi kalau kita lihat dan bandingkan dengan Omikron sesungguhnya.
Oh, bahasa Indonesianya biar rezekinya lebih-lebih gitu ya, Bu ya.
Jika kau memiliki aset yang banyak.
Nah ini terakhir mungkinnya buat Lea sendiri.
Pada tanggal 6 pagi, karena itu masih subuh-subuh.
Semakin ketat ya, semua mata tertuju.
Karena memang Indonesia ini terdiri
Yap, ya gue juga sama setuju sih dengan Iya, iya.
Amin ya Allah. Kenapa?
Serta regulasi dan pengamanan yang tidak memadai.
Satu, dua, tiga.
Yang di mana PDIP selalu mengkritisi pemerintah.
Agama digunakan oleh sejumlah pihak untuk mendapatkan dukungan buat kepentingan kelompoknya.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah berkoordinasi dengan Korps Lalu Lintas Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Ada Febri juga Kempling yang bisa jadi leader juga.
Yang dulu dikenal sebagai usaha kesehatan sekolah.
Gimana mereka bisa compete gak sama tim-tim divisi putih gitu.
Dari subuh sampai menjelang subuh lagi, ada waktu itu.
Yang mendera kabinet Jokowi, khususnya para menteri-menterinya.
Kemudian juga banyak torehan-torehan prestasi bahkan yang kemarin gitu ya di tingkat Piala Asia itu sendiri.
Tidak boleh hanya pariwisata yang bergerak sendiri.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Brand ambassador dari dalam negeri ya Abraham gitu. Oke. Oh gitu. Kira.
Walaupun memang kadang-kadang ngomongnya agak sedikit meracu.